Bodoh itu adalah ketika katorang semua di sini tidak taat sama peraturan yang ada.
Itu artinya katorang semua harus siap untuk menerima setiap konsekuensinya.
Oh, berarti kalau kayak gitu kalian semua yang bodoh.
Lu sadar gak sih?
Peraturan itu membuat siswa makin baik.
Bukan makin tambah ada konflik.
Konflik itu ada ketika katorang semua yang ada di sini tidak taat sama peraturan itu.
Dan satu lagi ya.
Nona itu jangan pernah bermain dengan api.
Karena api itu bisa bikin nona terbakar.
Gue gak pernah menganggap lo sebagai api.
Lama-lama beta beli ember terus beta kasih kamorang berdua.
Tapi embernya beta sudah bocorin dulu.
Kamu orang berdua geser dulu kembali di sebelah.
Biar Farel sama Nona Riva duduk sini.
Gimana kalau mereka aja yang duduk di situ?
Mau melawan lagi.
Ini Menteri Pertahanan, kawan.
Buat tuan putrinya Farel.
Nah, itu dia.
Maaf ya, kembar.
lo mau apa tadi
Sabar dulu, kawan.
Beta punya tujuan buat kamorang berdua harus pindah di situ.
Supaya kalau Farel ini dia kalau mau pesan dia lewat sini.
Beta langsung tahan toh.
Eh, tunggu dulu.
Kenapa Ale cuma mau pesan Nona Riva punya makanan saja?
Ale tidak lihat kah banyak perut yang ada di sini?
yang lagi merupakan
Meronta-ronta karena kelaparan, kawan.
Ini ada beta.
Ada si kembar.
Ya sekalian ale pesanin juga toh.
Sama sekalian juga ale bayarin.
Buat ngerayain Ale sama Nona Riva punya hubungan yang sudah baikan itu.
Kalau lo semua cuma nitip buat pesenin.
Tapi kalau buat traktir.
Nggak dulu deh.
Perhitungan banget sih lo sama temen sendiri juga.
Eh, bukan masalah perhitungan.
Tapi kan kalian semua harus tahu kalau gue itu harus ngirit.
Karena gua harus bayar kosan.
panas banget ya hari ini
Lagian kan gue harus terima kenyataan kalau Davin udah move on dari gue.
Lo yakin banget kalau dia udah move on dari lo?
Davin kan lagi deket sama Tasya.
Mungkin udah jadian kali.
Kenapa nggak nanya dulu sih ke Davinnya langsung, Ra?
Gak perlu ditanyain, Shell.
Lagian Davin akhir-akhir.
Ini sering antar jemput Tasya ke sekolah.
Loh, antar jemput kan belum berarti pacaran.
Kayak gue sama Rifki dulu.
Ya kalau kalian berdua kan tinggal nunggu tanggal dan hari jadian aja.
Aduh, gak usah ngebahas gue sama Rifki. Kenapa jadi ngebahas gue sama Rifki sih?
Ya kan lo duluan yang ngebahas Rifki. Lo kangen ya sama Rifki?
Bohong kalau gue bilang gue gak kangen sama botol kecap.
Tuh kan diem, gue tau lo kangen berat sama Rifki, rindu setengah mati.
Udah jadi mendingan nih gue bantuin lo buat nyari tahu kebenarannya antara Davin dan Tasya. Gimana?
Dan sekarang sama-sama dong, dan sekarang kita kantin.
Ya, gue juga lapar. Biar gak bad mood ya.
Bad mood dong.
Eh, apaan sih?
Maksud lo tuh apa sih? Hah?
Ngirim-ngirim orang ke rumah buat neror gue.
Eh Rin, gue bisa aja ngelakuin hal lebih parah daripada ini.
Kalau masih berani nyakitin Michelle, ngerti lo?
Lihat aja, bentar lagi cinta lo tuh bakal sia-sia, tau gak?
Karena bentar lagi Michelle sama Mike itu bakal balikan.
Ya terserah sih lo mau percaya apa enggak sama gue.
Cuman tadi emang Michelle sama Mike berangkat ke sekolah barengan loh.
Kalau nggak percaya tanya aja sama Pak Tarno.
Anak anak yang lain juga lihat kok.
Al, Mike itu mantannya Michelle.
Nah, lo siapa?
Ih, lo tuh bukan siapa-siapanya.
Udah deh, gak usah berharap ya sama Michelle.
Gue gak bakal biarin Michelle balikan sama Mike.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Lagi pada ngeributin apaan sih?
Ada Tasya.
Hai Nona Tasya.
Nona Tasya, silakan duduk ya.
Kamorang berdua kembar.
Geser di sana.
Kok kita lagi sih?
Ya ampun mama e.
Kamu orang berdua ini tidak mau lihat.
Kamorang punya kawan Davin ini.
Dengan dia punya calon pacar kah?
Kali ini buat calon tuan putrinya Davi.
Silakan duduk calon tuan putrinya Davin.
Kalau begini kan enak toh kalau dilihat.
Eh Div, bisa gak lu stop ngecengin gue?
Ya ampun, kawan.
Beta ini tuh paling serius.
Karena beta ini senang kalau Ale dekat sama Nona Tasya.
Nih, apalagi kalau kamu orang berdua ini pacaran toh.
Sudah pasti ale punya cinta itu tidak terlarang lagi.
Dan bahkan tidak akan pernah ada masalah seperti ale dolo pacaran sama nona ipa itu.
Waktu Ale itu masih pacaran sama nona ipa itu, Ale ini susah tarus.
Bukannya senang, malah gelisah.
Bahkan kalau ale sudah putus ini.
Ale masih saja galau berkepanjangan.
Lo bisa jaga mulut lo gak?
Gak sadar kan?
Kalau ucapan lo tadi tuh bikin orang sakit hati?
Dan IPS yang ada di katorang punya.
Gak sih itu peraturan?
Yang aneh banget. Mau sampai kapan diterusin?
Itu memang murid pindahan. Tapi nona ini kan sudah lumayan lama di katorang punya sekolah ini toh.
Itu berarti Nona harusnya paham dan mengerti bahwa peraturan IPA dan IPS tidak bisa dirubah.
Yang gue pahamin itu, peraturan IPA IPS tuh bodoh, tau gak?
Kurang jelas lagi. Mau gue jelasin?
Peraturan IPA IPS itu bodoh.
Justru yang bodoh itu adalah ketika katorang semua di sini tidak taat sama peraturan yang ada.
Itu artinya katorang semua harus siap untuk menerima setiap konsekuensinya.
Oh, berarti kalau kayak gitu kalian semua yang bodoh.
Lu sadar gak sih peraturan itu membuat siswa makin baik.
Bukan makin tambah ada konflik.
Konflik? Konflik. Konflik. Konflik itu ada ketika katorang semua yang ada di sini tidak taat sama peraturan itu.
Dan satu lagi ya, Nona itu jangan pernah bermain dengan api.
Karena api itu bisa bikin nona terbakar.
Gue gak pernah menganggap lo sebagai api.
yangater juga gak pernah akibatku
oke nanti suami memecehkan diri desa aku